Komisi Pemilihan Umum RI menggelar rapat rekapitulasi perolehan suara nasional.
Dalam rapat ini KPU mensahkan penghitungan suara nasional untuk wilayah Bali dan Bangka Belitung.
Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari mensahkan pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pemilu 2024 tingkat nasional. Kepada teman-teman KPU Provinsi Bali, salam hormat kami kepada teman-teman KPU.
Untuk Provinsi Bali tanpa catatan kejadian khusus.
Selain itu, KPU RI juga mensahkan penghitungan suara 2024 tingkat nasional untuk Provinsi Bangka Belitung.
Berdasarkan pemaparan KPU Provinsi Bangka Belitung, pasangan Prabowo Gibran meraih 529.883 suara. Bapak Ibu, dengan demikian rekapitulasi hasil perolehan suara untuk pemilu presiden, DPR, DPD.
Selanjutnya disusul suara Anies Imin dengan perolehan 204.348 suara.
Sebelum salaman-salaman, setelah ini kan nanti agenda Bangka Belitung, Kalimantan Barat, Jawa Tengah. Sedangkan Ganjar Mahfud memperoleh 151.109 suara. Kepada seluruh peserta.
Apa yang telah menjadi tugas negara kepada kami di Provinsi Kepulauan Belitung dapat kami laksanakan dengan sebaik-baiknya sesuai dengan aturan.
Dan hari ini di KPU RI Republik Indonesia kami mempersembahkan tugas kami kepada bapak-bapak sebagai peserta pemilu yang kami layani.
Dengan sebaik-baiknya dan kepada Bawaslu tentunya yang menjadi pengawas kami.